Kita ke informasi lain, beberapa hari terakhir cuaca di sekitaran wilayah Jakarta dan sekitarnya terasa lebih panas dibandingkan biasa.
Selain memasuki awal musim kemarau, BMKG menyebut tutupan awan di wilayah Indonesia bagian selatan mulai berkurang.
Yang menyebabkan penyinaran atau radiasi matahari diterima lebih optimal di permukaan bumi.
Prakirawan cuaca BMKG Mariana Paria Claudiana Jiling dalam keterangannya pada Senin sore menyebut.
Selain karena sebagian besar wilayah Indonesia akan memasuki awal musim kemarau, tingkat tutupan awan di wilayah Indonesia bagian selatan mulai berkurang.
Menyebabkan penyinaran atau radiasi matahari dapat diterima lebih optimal di permukaan bumi.
Hal itulah yang menyebabkan suhu di permukaan bumi terasa lebih panas belakangan ini.
Suhu maksimum yang relatif tinggi diperkirakan masih akan berlangsung hingga akhir periode musim kemarau, yaitu di sekitar bulan Oktober mendatang.
Sebagian warga yang beraktivitas di jalan mengatakan panas lebih terik dibandingkan hari biasanya.
Bahkan banyak warga yang merasa terganggu dengan kondisi cuaca ekstrem ini. Ya, saat ini.
Sebagian besar wilayah Indonesia akan memasuki awal musim kemarau.
Di mana tingkat tutupan awan cukup rendah yang mengoptimalkan radiasi ultraviolet hingga ke permukaan bumi.
Karena itu masyarakat dihimbau untuk dapat menyesuaikan dengan kondisi cuaca yang panas terik pada siang hari ini.
Tentunya dengan meningkatkan daya
Tahan tubuh dan menjaga kesehatan diri, keluarga, serta lingkungan.
Dengan mengkonsumsi air mineral yang cukup dan juga menggunakan tabir surya saat beraktivitas di luar ruangan.
Yang ini diperlukan untuk mengantisipasi paparan sinar matahari yang dapat membahayakan kesehatan manusia jika berlangsung dalam periode yang lama.
Ada kayaknya kalau saya lihat misalnya ada 40-an itu istilahnya, 40 derajat Celcius sekitar segitu.
Pasti terganggu lah itu.
Terganggu banget intinya.
Karena cuacanya tadi HP sampai cepat langsung hang misalnya gitu.